Kita coba jajal ya seperti apa gamesnya. Ayo Mas, gimana? Ini pakai Oke. Kita pakai dulu. Ini ya, biar. Ini apa namanya?
Fitur Big Tenant ada di dalam Bridge in Gain atau BIG, sebuah aplikasi permainan yang menyajikan
Tampilan futuristik utopia maupun distopia atau dunia terbuka. Game ini hadir dalam beragam genre.
Sehingga dapat dinikmati semua kalangan. Namun fitur berbelanja belum bisa dicoba karena berupa
Prototipe yang baru dapat dijajal para player Juli 2022 mendatang. Selain itu, butuh internet.
Berkecepatan tinggi untuk memainkan game. Wih. Bila tidak, movement atau perpindahan akan mengalami
Sedikit delay atau perlambatan. Nah, salah satunya itu adalah auto translate ya, yang di mana nanti.
Ketika kita bertemu dengan komunitas atau player dari luar negeri atau apa, itu kita nggak perlu.
Lagi repot-repot translate sendiri. Jadi auto translate, voice-nya udah langsung ke translate.
Ke suara kita, ke.
Bahasa kita. Seru ya. Konsep realistik dan futuristiknya itu bikin suasana jadi Hidup. Hidup. Hidup ya. Pemain game berharap.
Fitur turnamen dalam Big menjadi daya tarik bagi player, lantaran dapat menghasilkan cuan dalam jumlah
Berbasis blockchain, aset di dalam game berupa non-fungible token atau NFT.
Di mana setiap orang dapat melakukan transaksi, jual beli, barter, maupun aktivitas lain layaknya dunia nyata.
Roni Satria, Septeri Pradana, Jakarta.